Ini dia kehebohan para penggemar Dongbang Shinki dan Super Junior.
Saat kedua boyband asal Korea Selatan asuhan SM Entertainment itu tiba di Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta pada Rabu 20 Maret.
Kedatangan mereka yang sudah sangat dinanti-nanti ini membuat para penggemar histeris.
Berdasarkan surat dari Kementerian Pariwisata yang beredar di media sosial,
Kehadiran boyband ini di Yogyakarta diketahui untuk melakukan syuting reality show pada 20 hingga 24 Maret.
Sesampai di Yogyakarta, kedua boyband tersebut terlihat mengunjungi Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Para penggemar pun ikut memenuhi lokasi wisata ini.
Terus ke sini jam berapa tadi? Jam berapa ya? Jam 1. Jam 1. Tak hanya dimanfaatkan penggemar untuk melihat langsung idolanya,
Kedatangan Dongban Singgi dan Suju juga digunakan pihak Balai Konservasi Candi Borobudur untuk mempromosikan pelestarian candi.
Kita hanya, saya minta tetap mendampingi, terus saya minta juga ada yang ngomong tentang pelestarian.

Dongban Shinki dan Super Junior adalah boyband asuhan SM Entertainment.
Yang memiliki banyak penggemar di Indonesia.
Meskipun sudah berumur lebih dari 10 tahun, Dongbang Shinki dan Super Junior justru semakin mempesona.